Sangat bertentangan dengan undang-undang yang sudah ditetapkan dulu.
Karena saya melihat dan membaca terkait dengan adanya revisi UU Penyiaran.
Yang saat ini digodok oleh DPR RI di Jakarta sana itu melakukan.
Saya menilai itu adalah salah satu upaya pembungkaman terhadap kebebasan pers.
Sehingga kami sepakat dengan teman-teman pers yang ada di Lumajang.
Untuk
Kita komunitas pers Lumajang dari PWI, IJTI, dan komunitas yang ada.
Ini juga ikut menolak keras rencana RUU penyiaran.
Yang kita anggap ini akan membungkam kinerja kita.
Dan sangat bertentangan dengan undang-undang yang sudah ditetapkan dulu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.